Dan puluhan konsumen rumah murah bersubsidi program Presiden Joko Widodo di Samarinda, Kalimantan Timur.
Senin pagi ramai-ramai melapor ke kantor polisi setempat.
Ya, mereka ini merasa tertipu karena sudah membayar down payment atau uang muka hingga puluhan juta rupiah.
Namun rumah ternyata tidak kunjung selesai.
Puluhan konsumen rumah murah bersubsidi program Presiden Joko Widodo melapor ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu SPKT Polresta Samarinda.
Dengan membawa kwitansi down payment atau uang muka dan juga bukti iklan rumah murah.
Melaporkan PT 3x9 yang merupakan pihak pengembang rumah karena dianggap telah menipu konsumen.
Pasalnya, selama 2 tahun terakhir rumah yang dijanjikan tak kunjung rampung.
Padahal mereka sudah membayar uang muka mulai dari 6 juta hingga puluhan juta rupiah.
Awalnya mereka percaya karena rumah murah tersebut sempat diresmikan oleh Wali Kota Samarinda Syahri Jaang.
Sementara itu, pihak developer menjanjikan awal tahun 2018 rumah tersebut sudah bisa ditempati.
Terhambatnya pembangunan rumah dikarenakan sertifikasi lahan yang digunakan ternyata lahan perkebunan.
Kalau untuk merugikan konsumen.
Mungkin dirugikan dalam waktu aja.
Yang kita hambatan utama itu dari sertifikasinya.
Tanah yang kita bangun ini awalnya kita tidak tahu kalau itu masuk di ranah perkebunan.
Setelah kita urus, ternyata masuk di ranah perkebunan.
Program rumah murah bersubsidi tipe 36 itu rencananya akan dibangun sekitar 1.000 unit di Kecamatan Palaran, Samarinda, Kalimantan Timur.
Dengan harga rumah mulai dari 150 juta rupiah per unitnya.
David Andriawan, Samarinda.